Menteri Agama Yakut Khalil Komas mengklaim.
Arab Saudi saat ini juga sudah menerbitkan aturan soal toa masjid.
Hal itu ia sampaikan dalam pembukaan konferensi besar 25 GP Ansor di Kalimantan Selatan.
Yang diunggah di akun YouTube GP Ansor pada Rabu 30 Maret.
Menteri Agama menyebut, meributkan urusan toa berarti kurang piknik.
Ia lantas mendoakan pihak-pihak yang masih meributkan soal aturan toa masjid.
Bisa umroh ke Arab Saudi agar bisa mengetahui secara langsung aturan toa di Arab Saudi.
Ternyata di Saudi itu sama dengan di Indonesia.
Urusan toa pun diatur. Jadi kalau orang ribut urusan toa berarti kurang piknik.
Jadi yang ribut-ribut itu kita doakan bisa piknik, setidaknya umroh lah nanti di Saudi.
Supaya tahu bahwa toa itu juga diatur di Saudi sana, bukan hanya di Indonesia.
Ini masih mau ribut lagi.
Soal tua gak kira-kira?
Diberitakan di beberapa media.
Otoritas Arab Saudi baru-baru ini merilis aturan soal pembatasan.
Untuk pengeras suara eksternal di masjid-masjid pada Ramadan tahun ini.
Kementerian Urusan Islam Saudi mengatur bahwa tingkat kenyaringan perangkat internal masjid.
Tidak boleh melebihi sepertiga dari level maksimum pengeras suara.